Indonesia sedang mengalami musim kemarau panjang.
Kekeringan bahkan telah terjadi di daerah Jakarta dan wilayah sekitarnya.
Kira-kira seperti apa ya warga menanggapinya?
Mas tinggal di mana?
Aku tinggal di apartemen.
Oke, di daerah mana?
Di daerah Jakarta Barat.
Tinggal di Grogol, Jakarta.
Grogol, Jakarta Barat.
Di Kalibaru, Bekasi, dekat stasiun Pasar Raya. Jati.
Mbak, rumahnya lagi susah ini nggak? Susah air nggak?
Iya, lumayan kemarau ini susah air.
Jumat sampai hari ini sebenarnya dari 2 hari ini udah lumayan banyak.
Tapi warnanya tuh masih agak coklat gitu.
Jadi kayaknya kondisi di sana tuh airnya kecil.
Kemarau aja lancar, cuma itu aja agak kuning.
Kondisinya emang warnanya nggak terlalu berubah ya.
Cuman itu tadi berkerak.
Kalau di rumah saya sih masih aman.
Antisipasinya gimana, Mas? Antisipasi.
Jadi aku di situ juga sama keluarga aku kayak.
Mampu gitu loh.
Aku pasang filter sama pasang pompa lagi di atas buat naikin.
Karena airnya juga sebenarnya nggak terlalu besar.
Kemarin juga sempet pakai air galon gitu buat mandi.
Oh iya, Bunda yang jalan.
Jadi kalau mau mandi itu harus ditampung dulu.
Ditunggu kayak turun dulu ininya.
Baru bisa dipakai mandi.
Kalau enggak ya.
Ada. Jadi sekarang lagi hemat-hemat air dong?
Malam kita diemin airnya buat dipakai pagi.
Abang sama kakak aku mau berangkat kerja tuh.
Aku juga ngurusin adik aku kan.
Ya mereka bergiliran gantian siapa airnya penuh dulu.
Kalau lagi buru-buru ya udah nggak didiemin lagi.
Cuman emang kering banget di kulit.